Anda masih di Kompas Petang bersama saya Cynthia Rompas.
Saudara, polisi bilang penangkapan tersangka pelaku pembunuhan Vina dan Eki.
Yaitu Peggy Setiawan, dilakukan sesuai prosedur untuk membuka tabir polemik salah tangkap.
Yang diduga dilakukan petugas kepolisian saat penanganan kasus ini.
Kasat Reskrim Polres Cirebon Kota Jawa Barat AKP Anggi Eko Prasetyo.
Menyampaikan saat penggeledahan dilakukan untuk mengambil sekaligus melengkapi data milik Peggy Setiawan.
Polisi meyakini penangkapan untuk membuka tabir yang selama ini menutup perkara kasus 2016 silam.
Anggi menegaskan polisi telah melakukan penanganan terhadap setiap kasus.
Sesuai dengan prosedur dan standar operasional yang diterapkan.
Ia yakin sosok Pegi yang ditangkap berada di balik kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Penangkapan ini mampu membuka tabir dugaan adanya salah tangkap itu.
Kami mohon doa daripada masyarakat banyak, tentunya dari pihak kepolisian.
Bekerja sesuai dengan SOP, prosedur yang berlaku.
Jadi kami sedang bekerja dan mohon doanya.
Bisa dipastikan itu tidak salah tangkap.